Peringatan Hari Ulang Tahun DKI Jakarta ke-400.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Gubernur Ahok menyatakan.
Bahwa saat ini Jakarta terus berusaha memperbaiki banyak hal.
Salah satu yang menurut Ahok berhasil adalah sistem pemerintahan DKI Jakarta.
Yang kini dinilai sudah transparan.
Yang sudah kita capai kan salah satu kan anggaran yang sangat transparan.
Dan anggaran yang sangat tepat waktu.
Dan tentu saja pelayanan kami betul-betul pelayanan yang satu atap yang sesungguhnya.
Apa yang masih jelek? Yang masih total jelek adalah trotoar.
Trotoar kita itu betul-betul jelek.
Dan kita harus menyelesaikan 2.600 km untuk membereskan trotoar.